Belum tuntasnya perburuan tiga buronan pembunuhan Vina dan Eki.
Tudingan kejanggalan dalam penyidikan kasus diungkap salah satu terpidana yang telah bebas.
Keluarga korban menanti keadilan untuk Vina.
Kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina yang juga menewaskan Muhammad Rizky atau Eki.
Yang kembali muncul ke publik masih menyimpan sejumlah tanya.
Tak hanya soal pengejaran tiga buron yang belum tertangkap.
Publik juga menyoroti keterangan salah satu pelaku yang telah bebas.
Saka Tatal yang membantah sebagai pelaku dalam kasus pembunuhan ini.
Menanggapi pengakuan Saka Tatal, kakak almarhumah Vina,
Marliana mengatakan bukti-bukti yang dimiliki polisi telah cukup kuat.
Untuk menjerat 8 pelaku yang sudah tertangkap.
Sekarang bisa bilang mereka nggak mengaku sedang.
Bukti-bukti sudah ada.
Gitu, Mbak. Intinya sih maling aku penjara penuh aja sih gitu.
Direktur Reserse Kriminal Umum, Dirkrimum Polda Jawa Barat, Kombes Surawan bilang,
Kesulitan polisi dalam menemukan tiga buron pembunuh Vina.
Karena perubahan kesaksian 8 pelaku saat menjalani pemeriksaan.
Jadi bukan pencabutan BAP ya, tetapi para narapidana ini pada saat menjadi tersangka.
Mereka menerangkan sebagaimana peristiwa yang mereka lakukan.
Diminta keterangannya di Polres Cirebon Kota.
Namun pada saat para tersangka dulu di BAP ulang di Polda.
Atau diminta keterangan kembali, mereka mencabut semua keterangannya.
Itu yang kemudian menjadi kendala buat kami dalam mengungkap tiga orang.
Yang diduga sebagai pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Hingga saat ini pihak kepolisian dari Polda Jawa Barat.
Dibantu Bareskrim Mabes Polri telah mencari
Tiga buronan pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Saudara, kasus Vina memunculkan tanda tanya baru bagi publik.
Selain tiga pelaku yang masih buron, juga soal pengakuan mantan terpidana.
Soal dipaksa mengaku oleh polisi.
Untuk mengulas lebih dalam mengenai kasus ini, kami sudah bersama pakar hukum pidana
Bang Jamin Ginting dan juga anggota Kompolnas Pak Yusuf Warsyim.
Selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Pak Yusuf terlebih dahulu.
Pak Yusuf, menurut Anda bagaimana Polda Jawa Barat harus menjawab tudingan soal dipaksa?
Mengaku sebagai pelaku pembunuhan yang sempat disebut oleh Saka Tatal, terpidana yang sudah bebas saat ini.
Kompolnas tentu mekanismenya kan kita harus mendapatkan klarifikasi terlebih dahulu.
Agar baru bisa menilai sebenarnya proses tahapan tahapan.
Mohon maaf audionya, Pak Yusuf.
Dalam pantauan pada saat ini sedang dipersiapkan oleh Polda Jabar klarifikasinya.
Ya tentu klarifikasinya kan harus komprehensif, apalagi ini peristiwanya kan kasusnya sudah 8 tahun.
Yang kedua, terkait dengan perkembangan penjelasan salah satu terpidana Saka Tatal yang sudah bebas ini.
Kami sendiri, saya sendiri sudah bertemu dengan kuasa hukumnya Ibu Titin, sudah melihat berkas berkasnya.
Sudah kami catat dan ini bagian dari hal yang kami mintakan klarifikasi.
Pada proses penyidikan di Polresta.
Cirebon hingga dilimpahkan di Polda Jabar itu bagaimana SOP dan proses.
Memang ada pengaduan ke Propam, tentu ada tindak lanjut, nah, misalnya seperti itu.
Nah, yang ketiga, yang paling utama, kasus ini belum selesai.
Bang Jamin, memangnya kalau proses hukum itu bisa terus berjalan ketika salah satu terduga pelaku menolak untuk mengakui perbuatannya?
Bahkan untuk kasus ini ia mengaku menolak, mengaku tidak mengakui perbuatannya, lalu menyebutkan bahwa mendapatkan intimidasi sehingga dipaksa untuk mengaku.
Berdasarkan bukti bukti yang ada.
Jangan-jangan di antara mereka ditekan sehingga satu dan di antara mereka menjadi saksi di antara mereka untuk memberatkan mereka sendiri.
Padahal bisa jadi ada orang lain yang pelakunya sendiri tidak pernah untuk diungkapkan begitu.
Jadi ini yang menjadi permasalahan.
Contoh ya, Saka Tatal ini sendiri kan sudah nggak mengaku setelah dia keluar dari terpidana.
Nah, pertanyaannya, apakah dia pada saat itu mengenal pelaku lain?
Dia bilang tidak mengenal pelaku yang disebutkan tersebut.
Berarti kan ada sesuatu yang tidak matching gitu ya.
Masa pelaku bersama sama 8 orang di antara mereka tidak mengenal begitu.
Itu kan kalau kita melakukan suatu perbuatan pidana, niatnya itu adalah poin meeting mainnya itu bersama-sama gitu, keinginannya bersama-sama.
Tapi kalau tidak mengenal di antara mereka, justru itu pertanyaan apakah kemungkinan polisi salah tangkap atau salah menempatkan orang.
Atau juga ada orang lain digantikan dengan orang lain yang tidak bersalah.
Nah, itu semua pemikiran liar itu bisa saja terjadi kan.
Dan baru sekarang diungkapkan. Kenapa baru sekarang pertanyaannya?
Karena mereka mungkin pada saat itu tidak punya kemampuan Itu. Baik.
Baik, saya ke Pak Yusuf. Pak Yusuf, apa yang bisa dikaji oleh Kompolnas terkait dengan pernyataan baru dari Saka Tatal?
Ya, itu kan makanya klarifikasinya itu kan ada pada bagaimana proses penyelidikan dan penyidikan termasuk penangkapan Saka Tatal ini.
Kan di dalam pembuktian itu kan pengakuan yang diduga pelaku itu kan sebenarnya urutan terakhir.
Ada kesaksian dari yang diduga pelaku lain tidak terkait dengan Tata Sakal.
Misalnya seperti itu. Tapi sekali lagi ini kan proses penyidikannya sudah dalam pembuktian di pengadilan.
Hanya yang kami akan lihat nanti sekali lagi soal prosedur dan SOP ketika Saka Tatal ini yang mengatakan bahwa dipaksa mengaku.
Bagaimana prosesnya? Nah, menurut pengacaranya, Ibu Titin kan sempat membuat laporan ke Propam.
Ini akan kita lihat bagaimana tindak lanjut Propam pada waktu itu, apakah memang ada unprosedural.
Nah, ini sudah kami catat. Ya tentu kami dalam pantauan pihak Polda sendiri sudah mempersiapkan bagaimana merespon apa yang dimaksud itu.
Oke, Pak Yusuf, kalau dilihat dari kasus pembunuhan Vina ini saat ini, bisa tidak pernyataan dari Saka Tatal terpidana yang sudah
Bebas ini dijadikan bahan baru untuk dibukanya kembali kasus ini.
Dan apakah penyidik lama yang menangani kasus ini tahun 2016 perlu dipanggil kembali menurut Anda?
Kompolnas sementara ini masih berpatokan kepada putusan pengadilan yang telah berkekuatan tetap.
Hanya nanti kita lihat bagaimana proses penyidikannya pada waktu itu.
Yang kedua, sepanjang putusan pengadilan itu belum ada upaya hukum lain untuk menilai dan mengoreksinya.
Ini masih kita pegang. Nah, sementara kan prosesnya sudah ada kasasi. Nah, apakah ada akan PK? PK kan itu ada novum.
Nah, kami tetap mendorong kasus ini belum selesai sekali lagi. Mengapa belum selesai? Masih ada 3 tersangka.
Ini yang kami dorong agar segera ditangkap, barangkali dengan tertangkapnya tiga tersangka itu ada novum.
Baik, kalau dari Pak Jamin sendiri seperti apa?
Jamin. Apakah pernyataan dari Saka Tatal ini perlu dibuka kembali atau diperiksa agar pernyataannya ini bisa menjadi pernyataan resmi?
Bukan pernyataan hanya kepada publik atau media saja.
Dengan dia melaporkan kepada Propam, itu artinya prosedur yang dilaluinya pada saat dia ditetapkan sebagai tersangka.
Dia anggap tidak sesuai. Nah, kalaupun kita harus bedakan antara material.
Mungkin materialnya diperiksa, tapi pada formilnya waktu dia diperiksa diperlakukan tidak sesuai dengan objek yang pemeriksaan begitu.
Nah, waktu nanti itu harus dipanggil. Jadi penyidik waktu dia menginterogasi dia, ya kemungkinan dipaksa katanya di sudut rokok lah, dipukuli atau apa pun itu.
Itu kemungkinan akan dipanggil dan diperiksa.
Jangan-jangan ada dilakukannya seperti itu.
Dan itu tidak ada kaitan dengan material putusan dia menjadi terpidana.
Nantinya kalau dapat dibuktikan ya bolehlah dikatakan sanksi kepada para penyidik yang melakukan perlakuan yang tidak baik dan benar itu waktu pemeriksaan.
Itu saja sebenarnya yang menjadi dasar keberatannya.
Nah, kalau nanti ditemukan ada perkembangan tiga tersangka tadi yang kemungkinannya dijadiin, itu juga bisa.
Nah, kemarin di televisi yang itu dia katakan kalau ada CCTV, Mbak Cynthia.
Nah, kenapa nggak dibuka CCTV katanya pada waktu itu lawyernya mengatakan.
Nah, itu juga harus didalami. Kenapa pada saat itu ada CCTV di daerah situ tapi tidak dibuka dan menjadikan bukti menurut pengacaranya itu.
Tapi saya nggak tahu persis apakah kebenaran fakta itu terjadi atau tidak begitu.
Oke, lalu seperti apa prosedur atau
Apa ya, bisa dikatakan urutan untuk menguak kejahatan.
Kejanggalan dalam kasus pembunuhan Vina, termasuk bagaimana cara mengejar 3 DPO yang dari 2016 lalu belum juga tertangkap.
Kita masih akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di Kompas Petang.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita masih membahas terkait menguak kejanggalan kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki.
Saya ke Pak Yusuf. Pak Yusuf, ini pernyataan dari Saka Tatal menyebutkan bahwa saat diinterogasi ia mendapatkan intimidasi, bahkan dirinya sampai disetrum ketika
Harus mengakui perbuatan yang menurutnya tidak ia lakukan, sampai akhirnya ia mengakui hal tersebut.
Lalu apakah Polda Jabar yang harus dilakukan? Apa yang harus direspon?
Karena hingga saat ini Polda Jabar belum merespon terkait pernyataan Saka Tatal.
Dalam pantauan Kompolnas, kami kan terus memantau Polda Jabar, kami dorong untuk merespon itu hanya dalam bentuk klarifikasi.
Apakah benar? Tentu itulah perlu diklarifikasi. Ini kan apa namanya menjelaskan sesuatu yang diduga unprocedural, tidak sesuai dengan SOP.
Tentu memang ini kami dorong bisa direspon, diberikan penjelasan.
Inilah nanti kita lihat penjelasannya seperti apakah memang ada seperti itu.
Lalu kenapa penjelasannya itu tidak cepat dilakukan?
Atau seperti bola liar yang saat ini tersebar di masyarakat.
Karena pengakuan Saka Tatal ini kan kurang lebih sudah 3 hari lalu.
Ya kan ini kan kasusnya perlu kita pahami juga kan sudah 8 tahun dan apa namanya kerangka pemikirannya ada kerangka putusan pengadilan yang sudah ingkrah.
Berkasnya kan harus dilihat kembali.
Kami sendiri sudah menunggu, memang sedang dipersiapkan klarifikasinya.
Namun sekali lagi ini sudah kami catat.
Ini kami akan tanyakan, apabila memang ada waktu itu diadukan ke Propam, tentu pasti ada tindak lanjutnya seperti apa.
Ini dulu yang kita akan lakukan permintaan penjelasannya.
Mudah mudahan secepatnya minggu depan ini sudah mendapatkan klarifikasi.
Bang Jamin, ini pelaku pernah mengajukan.
Kasasi dan bahkan gerasi tapi ditolak.
Apa yang Anda bisa baca terkait hal ini?
Kalau mengenai material, pengadilan itu hanya melihat apa yang disampaikan oleh penyidik dan jaksa.
Dan orang-orang ini saya yakin ya, kuasa hukumnya waktu mendampinginya juga ya tentu sulit ya untuk menyatakan untuk ini sebagai pelaku.
Akhirnya pengadilan tinggi, pengadilan kasasi tetap putusannya seperti itu.
Tapi yang penting itu pada saat mereka diperiksa pertama sekali.
Kalau orang mengaku, contohnya saya, dia bukan pelaku, tapi karena disetrum, dipukuli, kamu harus ngaku.
Akhirnya sampai ke pengadilan karena dia nggak dibekali ilmu pengetahuan hukum yang benar dan pendampingannya mungkinnya ya kurang maksimum atau bagaimana ya.
Sehingga kemungkinannya dia itu akhirnya ngaku-ngaku aja begitulah. Ya.
Jadi itu yang menjadi permasalahan begitu.
Makanya tadi harusnya Polri ini jangan kasih penjelasan, tetapi pemeriksaan.
Pemeriksaan terhadap orang-orang yang melakukan penyidikan dan menetapkan orang ini sebagai tersangka di tingkat kepolisian pertama sekali.
Selain memanggil para penyidik yang saat itu memeriksa atau menangani kasus ini.
Apa yang bisa dilakukan para terpidana ini atau Saka Tatal yang mengaku merupakan korban salah tangkap?
Komnas HAM kan hak asasi ya.
Menyangkut tentang hak asasi mereka itu dilanggar.
Memperlakukan objek pemeriksaan sebagai orang yang diperiksa.
Tetapi dengan cara-cara yang tidak benar yang melanggar hak asasi manusia mereka.
Saya kira Komnas HAM harus ikut terlibat ya dalam hal ini.
Supaya prinsip-prinsip dasar hak asasi manusia itu bisa ditegakkan begitu.
Nah, makanya saya katakan itu pertama.
Tapi kalau secara internal itu kan kewenangan Propam.
Makanya kalau sudah ada propam harus sigap gitu propamnya.
Penyidik yang pertama sekali memeriksa tersebut.
Nah, itu yang harus dilakukan, Mbak Cynthia.
Pak Yusuf, apa yang bisa dilakukan Kompolnas agar dugaan kesalahan prosedur atau prosedur yang dinilai sebagai tindakan berlebihan yang diakui oleh Saka Tatal bisa terkuak?
Ya, sekali lagi kami akan melihat klarifikasinya terlebih dahulu.
Jangan-jangan pada waktu itu sudah ada tindak lanjut.
Nah, tapi kan proses penyidikannya tetap berjalan.
Katakanlah diduga diganti penyidiknya.
Tapi kan penyidikannya bisa dilanjutkan oleh penyidik baru.
Kami akan lihat dulu hasil klarifikasinya seperti apa.
Apabila memang ada pengaduan pada waktu itu.
Maka tentu kami akan rekomendasikan.
Apabila memang diperlukan pemeriksaan kembali.
Terkait, sekali lagi terkait dengan prosedur atau tidak.
Kalau materialnya kan sudah dalam pembuktian di pengadilan.
Yang dimaksud oleh salah satu terpidana ini kan soal unprocedural atau tidak.
Baik, terima kasih Pak Yusuf Warsyim.
Anggota Kompolnas, dan juga Bang Jamin Ginting.
Pakar hukum pidana sudah memberikan perspektif ya pada Kompas Petang.